sebenarnya saya udah nunggu nunggu
Karena saya mau kasih sesuatu buat ustazah.
Aja ganggu konsentrasi deh ya.
Ya, sebenarnya sesuatu yang mau saya kasih ini.
Gak ada apa-apanya sih.
Gak ada yang berharga, tapi ini.
Bukti keseriusan saya membuat sesuatu yang kreatif.
Kalau sampah-sampah ini kita daur ulang?
Jadinya bisa kita bikin suatu hal yang bermanfaat.
Atau kita bikin satu kerajinan rumah rumahan gitu.
Afwan, ide bagus tuh, Ustazah.
Begitu Butet paling setuju.
Ustazah, anak-anak, kalau begitu saya permisi sebentar ya.
Saya takut Haikal sama Sobri berantem.
Ini kalau yang ini nih.
Yang biru ini.
Susah banget.
Kamu harus tanggung jawab sama mainan aku.
Sekarang kamu harus tanggung jawab.
Kamu harus tanggung jawab.
Balikin lagi ke asalnya.
Pokoknya kamu harus tanggung jawab.
Kamu buang ke tong sampah.
Terus sekarang diambil pemulung.
Terus dibawa deh ke sampah yang paling besar.
Susah deh nyarinya.
Cepetan, makanya kamu harus cari.
Urusan mainan mah gampang.
Ini buku-bukunya dulu.
Nanti aku buktiin.
Kamu itu yang paling baik.
Santri paling bertanggung jawab.
Masa rambut aku hilang aja kamu gak bertanggung jawab?
Kalian cari mainan kamu.
Tapi cuma satu aja.
Taruh buku-buku ini.
Udah masa bodoh.
Cari.
Sekarang kalian berdua kan ngagetin kita juga.
Sekarang kalian harus tanggung jawab juga.
Kamu mau kan dijajanin sama Bos Sobri?
Ya mau lah.
Siapa sih Lukman yang mau dijajanin?
Udah kalau gitu kamu yang beresin ya.
Tenang aja.
Ini lagi pada mau ke mana?
Pada mau ke mana?
Pasrikiti.
Kita itu mau cari barangnya Sobri yang hilang.
ntar ikut ke patahika
Tempat Haikal. Boleh nggak kita keluar?
Kalau nggak ada surat izin dari Ustadz Musa.
Kok nggak boleh, Pak Srikiti?
Ngapa pada berbisik?
Pasrikiti.
Itu kok gemboknya kayaknya macet deh.
Bisa dibuka deh.
Coba dibuka deh.
Belum lama saya buka tadi.
Coba rantai. Ini rantai.
Ya.
Ah, elah pakai.
Kasih tahu lagi.
Rodanya yang macet.
Bisa ini.
Wah, bangetan banget ya.
Srikiti pakai dikandangin.
Pelan-pelan, pelan-pelan, jangan lari, pelan-pelan.
Ayo, ayo, ayo. Berangkat.
Orang tua dikerjain.
Kalau begini caranya mah.
Bendera putih aja dah.
Stamina jadi nggak kuat.
Banget yang kerjain.
Itu kita harus gambar.
Dibuka dulu, sayang.
Ini dipotong gini kan.
oh ini dibuka
Pagernya ya.
Jadi seperti mereka.
Agar aku berharga.
Dulu ku sangka.
Ku kan dapatkan semuanya.
Kiranya aku salah.
Ini dia nih.
Nanti jadinya seperti ini ya.
Kalian terus lakukan langkah-langkah yang tadi Ustadz contohkan, nanti hasilnya bisa jadi seperti ini tuh. Tuh ya.
Jadi bunga-bunga lucu begini tuh.
Sebenarnya saya udah nunggu-nunggu.
Karena saya mau kasih sesuatu buat ustazah.
Aja gak konsentrasi deh ya.
Ya, sebenarnya sesuatu yang mau saya kasih ini.
Gak ada apa-apanya sih.
Gak ada yang berharga.
Tapi ini bukti keseriusan saya.
Membuat sesuatu yang kreatif untuk ustazah.
Soalnya nggak bagus-bagus banget.
Ya sebenarnya sih ini kerajinan tangan.
Saya cuma mau ngasih ini buat Ustazah.
Tangannya kok gelap warnanya?
Itu gerobak sampah yang tadi. Itu. Apa?
Oke.
Mau ke sana lah ikut teman saya.
Atuh bayar dulu.
Lah bayar apa?
Bayar angkot.
Tuh temen-temen kamu udah pada lari.
Uang sisa terakhir.
Pak, Pak, Pak.
Stop, stop, stop. Kok sama saya diajak-ajak?
Apaan kamu?
Saya mau nyari mainan teman saya, Pak.
Saya kira sampahnya di sini, Pak.
Soalnya tadi Bapak yang ngambil sampah.
Iya, Pak.
Di sana tuh tempatnya tuh.
sama sama yang besar noh sana

masukin dulu ini sampah sampah yang tadi diacak acak ayo
Haikal, Dodot sama Trio Bemo ke mana?
Srikiti juga ke mana?
Pintu gerbang kebuka?
Aduh, bener-bener nih Kunanta nih.
Padahal udah ada Srikiti loh.
Aduh, Pak Srikiti kagetin aja.
Iya, kelihatan sih dari napas Pak Srikiti.
Kayak ikan mas koki kekurangan air.
Waduh, saya bukan Mas Koki.
Ikan apa tuh?
Gurame nyelem.
Kan ini mereka lagi, mereka lagi, mereka lagi.
Udah gini Pak Srikiti.
Saya mau cari mereka ya.
Saya tunggu sini ya.
Iya, tunggu di empang nyebur.
Pokoknya kamu harus tanggung jawab, itu mainan kesayangan aku.
Bukan aku.
Udah.
Kan aku juga bantu cari, sob.
Sabar aja, udah tenang aja.
Ya, tapi kamu harus tanggung jawab juga.
Aduh, ya ampun, aduh. Aduh.
Bu, kenapa, Bu?
Aduh, perut saya mules nih.
Aduh, kayaknya saya udah mau melahirkan.
Ibu, ibu jangan lahirin di sini.
Ya, Bu, mending Ibu lahirannya.
Di rumah sakit aja.
Saya udah gak tahan nih.
Aduh, kenapa?
Wah, bukan kamu.
Ibu tenang aja, Bu.
Aku lagi nyanyi.
bantu bu lagi nyari
Lagi di luar.
Indra, Dodot, Lukman.
Kamu ambil spanduk itu.
Kesiniin, tutupin ibunya.

Aduh, Ibu, jangan lahiran di sini.

aduh ibu jangan melahirkan di sini dulu bu